Presiden Timor Leste Francisco Guterres Luolo melakukan kunjungan ke gedung DPR Jakarta Jumat pagi.
Kedatangan Francisco langsung disambut Ketua DPR Bambang Soesatyo.
Ketua DPR Bambang Soesatyo mengatakan kunjungan kali ini merupakan kunjungan silaturahmi setelah Francisco terpilih menjadi Presiden Timor Leste.
Selain membahas batas wilayah maritim kedua negara, Timor Leste juga meminta dukungan kepada Indonesia agar bisa menjadi anggota ASEAN.
Dalam pertemuan ini, kedua belah pihak memberikan cindera mata khas negara masing-masing.
Ketua DPR juga didampingi oleh Wakil Ketua DPR Fadli Zon, Agus Hermanto, dan Nur Hayati Assegaf.
Mendukung Timor Leste menjadi anggota ASEAN. Itu yang paling penting.
Dan kemudian juga kami mendorong terjadinya kesepakatan atas isu yang pending.
Terhadap batas darat dan batas laut kepada Mr. Presiden, dan beliau menerima dan memberikan apresiasi dan berjanji bahwa kedua negara akan membicarakannya dalam tingkat yang lebih serius dan lebih cepat.
Kami juga menyampaikan kepada Mr. Presiden bahwa hubungan kedua negara selama ini sangat baik.
Termasuk juga hubungan kedua.
Parlemen yang sudah terbina dengan baik.